Dunia saat ini mulai bergerak ke arah dedolarisasi.
Sejumlah negara mulai menggunakan mata uang non-dolar dalam bertransaksi bilateral.
Hal ini membuat hegemoni dolar goyah.
Bahkan, porsi pemakaian dolar sebagai alat cadangan devisa internasional.
Anjlok 10 kali lipat pada tahun lalu.
Terbaru, Indonesia dan Korea Selatan sepakat menggunakan rupiah dan won untuk transaksi bilateral.
Apa yang sebenarnya melandasi kebijakan ini dan apa untung rugi Indonesia?
Mengurangi ketergantungan terhadap dolar.
Untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Ada Kepala Departemen Internasional Bank Indonesia, ada Rudi Brando Hutabarat. Saya akan sapa.
Selamat pagi, Mbak Dea. Kabar baik. Gimana kabarnya?
Baik, salam sehat. Terima kasih Pak Rudi sudah bergabung bersama kami di program Bisnis dan Referensi.
Yang terbaru Pak Rudi, ini adalah kerjasama bilateral antara Indonesia dengan Korea Selatan.
Dan Korea Selatan ini adalah negara kelima.
Yang menjalin kerjasama local currency transaction dengan Indonesia.
Pelaksanaan LCT ini kan dimulai pada 2018 dengan Malaysia dan Thailand.
Kemudian 2020 Indonesia mulai menjalin kerjasama serupa dengan Jepang.
Dan pada 2021 dengan Tiongkok.
Lantas apa sebenarnya alasan utama yang mendorong kesepakatan penggunaan rupiah dan won dalam transaksi bilateral kali ini?
Terima kasih CNN bisa mengundang kami untuk hadir pada pagi hari ini.
Waktu itu diminta untuk live di Incheon ya, cuman karena keterbatasan waktu kami baru bisa hadir di Jakarta.
Kalau ditanya kenapa kita melakukan kesepakatan antara RI dan Korsel, khususnya Bank Indonesia dan Bank of Korea.
Saya mengatakannya paling tidak ada 4 alasan penting kenapa kerjasama itu ditandatangani.
Keempat alasan tersebut, kalau saya menggunakan jargon, biar lebih mudah diingatnya.
Nah, poin pertama, manfaat utama daripada kerjasama ini adalah ketika ini ditandatangani,
Maka kedua bank sentral menyepakati untuk mendorong lokal transaksi.
Untuk transaksi perdagangan antara Korea dan Indonesia digunakan dengan menggunakan local currency.
Itu yang pertama, manfaatnya adalah AK, yaitu untuk mengakselerasi perekonomian Indonesia.

Kerjasama ini dapat mendorong akselerasi ekonomi Indonesia.
Karena kita tahu sekali bahwa Korea Selatan merupakan salah satu counterpart kita.
Atau negara utama kita di dalam perdagangan.
Kalau kita lihat dari sisi ekspor, Korea ini merupakan tujuan ekspor nomor 7 dari Indonesia.
sementara untuk investasi foreign direct investment atau investment langsung dari korea ke indonesia
Foreign direct investment atau investment langsung dari Korea ke Indonesia.
Itu masuk 10 besar.
Sementara untuk portfolio investment itu menduduki 10 besar.
Jadi kita berharap kerjasama penggunaan transaksi dalam mata uang lokal untuk perdagangan.
Ini akan dapat mendorong pertumbuhan ekonomi Indonesia dan dapat dikapitalisasi sehingga untuk mendorong.
Apa kita sebut sebagai sekarang Indonesia menjadi epicentrum of growth sebagaimana tema.
itu yang pertama dari pembahasan
Itu yang pertama dari.
Tujuannya adalah AK, yaitu mengakselerasi ekonomi Indonesia.
Kemudian yang kedua adalah akses S.
Jadi itu adalah stabilitas.
Nah, penggunaan local currency di dalam transaksi perdagangan.
Ini membuat stabilitas keuangan atau dari makro itu menjadi lebih terjaga.
Karena pertama adalah pelaku usaha sekarang itu bisa menggunakan mata uang terdiversifikasi.
Kalau dulu lebih banyak menggunakan.
Dominan currency US dollar, sekarang dia punya pilihan untuk menggunakan mata uang lokal.
Nah, kenapa diversifikasi penting?
Kita ingat di dalam teori keuangan adalah prinsip dasar untuk memitigasi resiko adalah.
Intinya adalah diversifikasi, diversifikasi, dan diversifikasi.
Jadi istilahnya don't put all your egg in the one basket.
Nah, ini akan membuat terdiversifikasi exposure terhadap mata uang pelaku usaha.
Sehingga ini akan mendorong stabilitas di dalam pasar keuangan.
Yang ketiga adalah.
Nah, ini akan mendorong kerjasama ini, penggunaan mata uang lokal ini akan mendorong efisiensi.
Kalau selama ini katakanlah eksportir atau importir di dalam melakukan transaksi dengan Korea Selatan.
Dia misalnya dari rupiah harus tukar dulu ke dalam US dollar.
Kemudian dari dolar tukar lagi ke dalam Korean won.
Itu yang kita sebut dengan indirect quotation.
Jadi dia harus ke dalam US dollar dulu, baru kemudian ke dalam Korean won.
Ini tidak efisien.
Nah, penggunaan sekarang kerjasama kita yang dorong untuk langsung adalah penggunaan transaksi langsung dari rupiah menjadi won.
Dan itu membuat efisien.
Jadi membuat biayanya itu menjadi lebih murah.
Jadi itu yang S.
Apa namanya yang E, yang ke poin ketiga.
Yang terakhir adalah S, yaitu sinergi.
Mbak Dea, sekarang itu adalah kita meningkatkan kerjasama dengan Korea.
Nah, sekarang ini adalah kalau kita istilah anak muda.
Sekarang zaman now ini adalah kita adalah zaman collab.
Di mana di dalam kesulitan, di dalam tingginya uncertainty.
Maka kita mencari banyak teman.
Di dalam hal ini kita meningkatkan exposure kita untuk menjalin kerjasama dengan mitra yang kuat.
Yaitu Korea Selatan.
Kenapa ini penting?
Nah, waktu penandatangannya di tanggal 2 Mei di Incheon.
Itu kebetulan kami hadir beserta juga dengan Pak Dubes yang ada di sana.
Nah, itu mendapat liputan media massa di Korea dan cukup banyak.
Kami mendapat WhatsApp dari Pak Dubes bahwa.
Liputan dari media lokal terhadap acara tersebut cukup besar.
Nah, ini artinya apa?
Dengan kerjasama ini, maka ini akan meningkatkan persepsi positif dari ekonomi Indonesia di depan dari masyarakat dari Korea.
Dan selain itu, tadi Mbak Dea juga sampaikan bahwa penandatanganan ini dilakukan di sela-sela.
Antara pertemuan Gubernur Bank Sentral dan Menteri Keuangan ASEAN dan juga plus 3.
Plus 3 itu adalah China, Korea, dan Jepang.
nah salah satu hal yang kita lakukan adalah
Satu kesepakatan di dalam pertemuan Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Sentral itu adalah.
Mendorong juga penggunaan local currency di dalam perdagangan di kawasan ASEAN dan juga plus 3.
Nah, di sidang tersebut dibicarakan.
Kemudian Bank Indonesia dan kemudian Korea menunjukkan hasil konkretnya dengan menandatangani MOU tersebut.
Jadi kita bukan saja menaikkan gagasan, wacana atau narasi.
Tetapi langsung membentuk suatu langkah konkret.
Untuk menandatangani, mengimplementasikan local currency transaction.
Di mana intinya untuk peningkatan aktivitas perdagangan, investasi dan foreign inflows itu menggunakan local currency.
Jadi Mbak Sela, saya ulangi lagi.
Ada empat keuntungan yang tadi dengan kerjasama dari Bank Indonesia dan Bank of Korea.
Yang saya singkat dengan akses, yaitu dapat meningkatkan akselerasi ekonomi Indonesia menjadi epicentrum of growth.
Meningkatkan stabilitas, kemudian meningkatkan efisiensi, dan
Meningkatkan apa namanya sinergi atau.
meningkatkan stabilitas ekonomi indonesia menjadi epicenter of growth

demikian mbak dea
Pak Rudi, ada komentar dari sejumlah pengamat.
Salah satunya yang tadi sudah disampaikan di informasi sebelumnya.
Adalah keseimbangan nilai mata uang.
Jangan sampai antara rupiah dan won ini ada yang mendominasi.
Apakah ini sudah masuk dalam pertimbangan ketika melakukan perjanjian bilateral kemarin?
Kita sudah pertimbangkan. Jadi begini.
Kalau kita lihat salah satu unsur stabilitas itu tadi adalah.
Stabilitasnya itu tadi kalau kita menggunakan indirect quotation.
Maka fluktuasi dari nilai tukar itu akan terimbas oleh US dollar.
Yang volatilitasnya tinggi.
Sementara kalau kita lihat volatilitas mata uang won dibandingkan US dollar itu lebih rendah.
Saya pikir ini yang jauh lebih penting apa namanya dibandingkan dengan.
Penggunaan US dollar.
Volatilitasnya itu penting.
Nah, dunia usaha sangat mementingkan kestabilan atau volatilitas.
Dan ini ditawarkan dengan kerjasama ini penggunaan local currency.
Sementara kalau perbandingan antara mata uang Korea dan dengan rupiah.
Itu kembali lagi kepada banyak faktor yang sering kita sebut.
Ada faktor fundamental, ada faktor teknikal, dan kemudian ada faktor sentimen.
Dan itu dinamikanya akan berjalan secara dinamis.
Dan karena local transaction, artinya ini rupiah dan won.
Kemudian ini adalah negara kelima ya Korea, sebelumnya sudah ada Jepang, Malaysia, dan lainnya.
Apakah ini merupakan salah satu langkah mengurangi ketergantungan terhadap pembayaran berupa dolar?
Dan ini bagian dari rencana memang local currency transaction.
Ya, Mbak Dea, jadi begini.
Kita itu berusaha di dalam policy maker itu berusaha untuk membuat dunia usaha itu.
Untuk apa namanya bertransaksi secara aman, kita menyediakan infrastruktur agar dunia usaha itu bisa bergerak dengan cepat dan dinamis.
Kalau kita lihat, kita berdiskusi dengan pelaku usaha, apa sih yang mereka inginkan di dalam transaksi berusaha?
Pertama, mereka ingin resikonya rendah, jelas. Kemudian mereka ingin stabilitas.
Kemudian yang ketiga adalah efisien dan biayanya murah.
Nah, local currency transaction ini menawarkan itu semua.
Jadi pertama dia tadi apa namanya mengurangi resiko. Kenapa mengurangi resiko?
Karena dia melakukan diversifikasi. Tadi kita katakan dari prinsip utama dari teori keuangan adalah diversifikasi.
Itu sudah dilakukan. Kemudian kedua adalah kepastiannya lebih tinggi.
Mereka katakanlah keperluan untuk melakukan hedging menjadi minimal. Karena apa?
Volatilitasnya sudah lebih rendah dibandingkan US dollar. Itu yang kedua.
Yang kemudian ketiga, murah. Karena tadi ketika dia melakukan transaksi, dia tidak perlu cross currency dulu ke dalam US dollar.
Sehingga itu menjadi penting. Itu yang saya sebut, sering kali kita sebut adalah penggunaan local currency ini mengurangi apa yang disebut unnecessary pressure.
Kalau kita menggunakan US dollar, pressure-nya lebih banyak karena volatilitasnya tinggi, mahal, kemudian resikonya besar.
Sehingga kalau ketiga hal tersebut bisa diatasi,
Maka tadi kita dapat mengurangi unnecessary pressure.
Jadi itu, sehingga nanti dunia usaha benar-benar meningkatkan produktivitasnya.
Tetapi dari sisi faktor pasar keuangannya itu dapat diatasi dengan lebih baik. Mungkin itu.
Baik, artinya sudah sejauh mana Pak perkembangan dari kebijakan ini? Ini kan LCT ini bisa mengurangi unnecessary pressure tadi.
Sejauh mana dengan lima negara yang sudah bekerja sama secara bilateral dengan Indonesia?
Berapa besaran bisnis atau bilateral transaksi selama LCT antara dua negara ini dilakukan?
Oke, sebelum ke situ mungkin tadi ada pertanyaan yang belum terjawab juga adalah apakah ini sebagian dari apa namanya program jangka panjang begitu ya dari ini.
Jadi betul, kami di Bank Indonesia itu bekerja sama dengan kementerian lain dan kemudian dengan pelaku usaha berupaya untuk mensosialisasikan.
Agar penggunaan local currency ini berjalan secara massal. Jadi kita sudah punya task force yang berisikan antara policy maker,
Which is itu Bank Indonesia, kemudian kementerian, dan kemudian pelaku usaha untuk mengidentifikasikan apa yang kira-kira perlu ditingkatkan untuk penggunaan local currency ini bisa marak dilakukan.
Nah, kami itu sudah mengidentifikasi beberapa program. Pertama itu adalah bagaimana memprogramkan insentif yang perlu dilakukan.
Jadi kita sudah bekerja sama dengan Kementerian Keuangan, dengan Dirjen Bea Cukai, agar kita pengusaha-pengusaha yang berdagang di dalam transaksi perdagangan itu diberikan kemudahan di dalam nanti bea cukai di dalam pelaksanaannya.
Jadi itu yang pertama.
Jadi insentif, kemudian kita juga melakukan sosialisasi untuk targeted, baik pelaku usaha di Indonesia maupun di luar negeri, agar mereka menggunakan local currency di dalam bertransaksi perdagangan. Itu yang kedua.
Yang ketiga adalah dari sisi ekstensifikasi negaranya.
Tadi sudah disebutkan bahwa kita sudah 2018 kita sudah kerjasama dengan Thailand, kemudian juga Malaysia, kemudian dengan Jepang dan Cina, dan kemudian sekarang kita sudah kerjasama dengan Korsel.
Nah, nanti sebentar lagi di paruh kedua, nanti ada salah satu negara besar juga yang sedang kita jajaki dan mudah-mudahan akan kita tanda tanganin MOU untuk LCT ini.
Nanti itu. Nah, kemudian pertanyaannya, dengan upaya-upaya seperti itu, bagaimana hasil konkretnya?
Kalau kita lihat Mbak Dea, jadi kita lihat adalah tahun 2023 selama Februari ini saja, kita melihat apakah nilainya meningkat, apakah pelaku yang melakukan local currency transaction itu meningkat.
Nah, dari dua indikator itu kalau kita lihat, Mbak Dea, itu di
2023 sampai bulan Februari, itu nilai transaksi per bulannya itu sudah 480 juta. Ini nilai transaksinya ya, per bulan.
Dibandingkan dengan tahun 2022 itu hanya 342 juta per bulan.
Dan ini kalau dimulai kita bandingkan dengan 2018 itu hanya 32 juta.
Jadi dari tahun 2018 itu meningkat kira-kira 10 kali lipat di tahun 2022 dan selama tahun 2023 ini meningkat lagi.
Jadi itu trennya sangat signifikan meningkatnya.
Kemudian dari pelaku usahanya.
Kalau kita lihat pelaku usaha di tahun 2018 itu per bulannya hanya 101 pelaku saja.
Tetapi di tahun 2022 itu bisa mencapai 1.741 per pelaku per bulan.
Nah, di tahun 2023 ini itu sudah meningkat menjadi 2017 per bulan.
Jadi kalau kita lihat ini merupakan suatu peningkatan yang cukup besar.
Di dalam peningkatan baik dari volume transaksi yang menggunakan local currency maupun pelakunya.
Dan ini, Mbak Dea, di dalam keketuaan ASEAN kita, salah satu program yang kita tawarkan konkret dalam keketuaan ASEAN kita adalah di
Di finance track tentunya adalah kita nanti akan mendorong local currency transaction ini sebagai program konkret di dalam pelaksanaan dari keketuaan ASEAN.
Mengusulkan tentunya kami dengan Kementerian Keuangan di dalam dan Kementerian Menko Perekonomian.
Itu mendorong local currency ini sebagai salah satu agenda yang konkret untuk didiskusikan di dalam keketuaan ASEAN.
Dan kemarin kita sudah sepakat untuk mendirikan task force untuk di ASEAN untuk mendorong penggunaan local currency.
Jadi apa yang kita lakukan di Indonesia itu kita copy paste ke dalam di dalam ASEAN.
Sehingga untuk tadi.
Agar baik volumenya maupun pelakunya itu meningkat tajam.
Sehingga yang diminta oleh Presiden bahwa upaya-upaya konkret di dalam keketuaan ASEAN ini bisa terjadi.
Untuk menunjukkan bahwa Indonesia sebagai chairmanship di dalam keketuaan ASEAN.
Bukan saja sebagai chairmanship, tapi menunjukkan leadership-nya di dalam keketuaan ASEAN.
Begitu, Mbak Dea.
Baik, artinya memanfaatkan posisi Indonesia yang memegang tongkat estafet dalam keketuaan ASEAN 2020.
Untuk mendorong ini yang namanya perjanjian bilateral, salah satunya adalah LCT.
Terima kasih Pak Rudi sudah bergabung bersama kami.
Semoga sehat selalu. Terima kasih penjelasannya.
Terima kasih, Mbak Dea.